Lasmini. Turunlah. Jangan takutlah. Ini bapakmu. Ibumu.

Setelah dia mati, baru halangan.

Langsung pulang, jangan keluyuran ke mana-mana. Aduh, Mama ada-ada aja deh. Oke, Bos. Pasti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Dadah. Dadah. Nggak kerasa ya, Ma. Kemarin perasaan kita baru saja menikah.
Rupanya kuli panggul itu sudah kaya sekarang.